Seorang ibu rumah tangga berinisial AR.
Warga Simo Boyolali mengaku menjadi korban perundungan verbal.
Yang dilakukan Kasat Reskrim Boyolali.
AR yang ditemui pada Selasa mengatakan,
Januari lalu ia datang ke Mapolres Boyolali.
Untuk melaporkan kasus pelecehan seksual yang ia alami.
Tetapi saat AR melapor,
Kasat Reskrim Polres Boyolali justru melontarkan ucapan bernuansa pelecehan seksual.
AR dan kuasa hukumnya pun melaporkan perwira tersebut ke Propam Polres Boyolali.
Dan laporannya ditembuskan ke Polda Jawa Tengah.
Bapak yang menjelaskan.
Ini Pak, dapat musibah, ini laporan.
Laporannya tentang ini.
Lah piye? Penak?
Waktu di situ saya terus ngedown.
Saya dapat kejadian seperti itu.
Kata-kata yang tidak mengenakan dari Bapak Kasat Reskrimnya.
Seorang aparat penegak hukum.
Pelayan sekaligus pengayom masyarakat.
Ya sangat sangat disayangkan sekali gitu loh.
Karena dia adalah seorang pimpinan satuan.
Tapi ternyata seorang pimpinan satuan menerjemahkan.
Mengaplikasikan di dalam pelayanan kok seperti ini.
Menerima laporan pelecehan verbal.
Yang dilakukan anggotanya.
Kapolda Jawa Tengah.
Inspektur Jenderal Ahmad Lutfi langsung mencopot yang bersangkutan.
Selasa 18 Januari.
Menyampaikan kepada seluruh masyarakat Boyolali pada khususnya.
permohonan maaf atas perilaku
yang disempat dilontarkan

perwira perinisial em itu akan ditugaskan di pelayanan markas mampolda jawa tengah

Perwira berinisial EM itu akan ditugaskan di pelayanan markas Mapolda Jawa Tengah.
Dan akan menjalani pemeriksaan kode etik di Propam.
Empat anggota Polres Boyolali akan dihadirkan sebagai saksi.
Sri Hartono, Boyolali, Jawa Tengah.